Sementara itu di Kabupaten Lumajang, Jawa Timur, ketekunan seorang penjual tahu keliling akhirnya membuahkan hasil.
Ia adalah Kasan Solin, penjual tahu keliling yang berkesempatan menjadi tamu Allah pada musim haji 2023 ini bersama sang istri.
Warga Dusun Karangsukup, Desa Kunir Kidul, Kecamatan Kunir, Kabupaten Lumajang ini berangkat dengan rombongan jemaah calon haji kloter 40.
Sejak tahun 1983, dirinya selalu menyisihkan uang hasil berjualan tahu untuk ditabung di celengan.
Dirinya kemudian menginvestasikan uang tabungannya pada seekor sapi, hingga akhirnya dia menjual semua sapi untuk mendaftar haji.
Kasan dan istri akhirnya bisa berangkat ke Tanah Suci pada tahun ini setelah sempat tertunda karena pandemi COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia.